Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi,
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda,
Waspadalah terhadap firasat seorang mukmin.
Karena sesungguhnya ia memandang dengan cahaya Allah.
Nah, firasat atau pertanda ini tentu saja tidak bisa kita abaikan begitu saja.
Karena Rasul pun sudah mengingatkan kita.
Lantas bagaimanakah kita sebagai seorang muslim harus memahami dan menyikapi firasat maupun pertanda ini?
Agar juga tidak tergelincir ke dalam kesyirikan.
Nah, pemirsa, untuk membahasnya sudah hadir bersama saya.
Di studio ada gurunda kita semua.
Semoga sehat selalu. Amin. Ya rabbal.
Dan tentunya pemirsa, jika Anda memiliki pertanyaan, silahkan Anda bisa kirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Langsung saja Pak Kiai.
Saya sulit untuk memahami hadis itu.
Apa maknanya dan apa artinya sebetulnya Pak Kiai?
Firasat itu kan sebetulnya tanda.
Kayak orang punya feeling.
Semua manusia itu pasti punya feeling.
Semua manusia juga punya insting.
Ketika kita melihat hewan apa pun.
Dia juga punya firasat kan.
Bahkan saya di rumah itu punya banyak kucing.
Kucing itu juga punya rasanya, punya rasa dia.
Kapan saya marah, kapan saya tidak marah.
Itu adalah satu sifat yang Allah karuniakan kepada.
Kemudian terkait dengan firasat.
Itu juga bagian dari ajaran agama.
Karena agama itu misalnya.
Mengatakan ada bagian dari mimpi.
Yang mimpi itu juga bisa dijadikan pedoman.
Karena mimpi itu juga bisa dikaitkan dengan petunjuk Allah kan.
Kalau kita ingat Raja Mesir di masa Nabi Yusuf.
Dia kan mimpi itu.
Mimpi melihat ada.
Tujuh hewan yang gemuk.
Dan ada 7 hewan yang kurus.
Ada hasil tanaman yang subur.
Ada masa paceklik yang panjang.
Maka kemudian itu ditafsirkan oleh Nabi Yusuf.
Bahwa Mesir ini akan menghadapi masa.
Di mana masyarakatnya sejahtera selama 7 tahun.
Tapi akan mengalami masa-masa sulit dalam hidupnya.
Itu selama 7 tahun.
Nah, itu kan sebetulnya mirip dengan firasat.
Oleh karena itu.
Firasat, kata Imam Ibnu Hajar al-Asqalani.
Seorang ahli hadis.
Itu bagian dari ilham.
Kan ada yang namanya wahyu.
Dilihat dengan mata.
Ketika saya melihat ada mendung.
Saya bisa memprediksi akan turun hujan.
Tapi ada juga basiroh.
Ketika misalnya saya melihat seseorang dengan kelakuan tertentu.
Saya kemudian melihat.
Oh, ini biasanya.
Ujungnya akan ke sana.
Itu juga bisa melihat bukan dengan mata kepala kan.
Tapi dengan basiroh mata dalam hati.
Oleh karena itu.
Seperti yang tadi disampaikan.
Nabi itu bersabda.
Kalian harus itu hati-hati dengan firasatal mu'min.
Harus waspada dengan firasat.
Ini kebetulan jadi bahasa yang sama.
Bahasa Arabnya firosah.
Bahasa Indonesia jadi firasat.
Karena orang yang memiliki firasat itu.
Sesungguhnya dia melihat dengan cahaya Allah.
Nah, ini adalah kunci pertama dan utama.
Setiap orang yang Allah berikan keistimewaan.
Ini kalau bahasa awamnya.
Itu bisa membaca masa depan.
Bisa kesan yang didapatkan.
Itu bisa tahu sebelum terjadi.
Ini kan lalu identik ini orang sakti dan sebagainya.
Seperti itu dalam agama ada atau tidak?
Kalau kita katakan itu ada.
Dalam agama.
Kejadian itu ada di masa lalu.
Ada orang yang mampu melihat.
Sesuatu yang tidak terlihat oleh orang lain.
Sayyidina Umar misalnya ketika berkhutbah.
Di masa beliau.
Itu beliau ketika tengah-tengah khutbah.
Itu ngelantur gitu.
Ngelantur itu bukan ngelantur negatif.
Tiba-tiba bicara di luar konteks.
Ya Sariyah al-Jabal al-Jabal.

Kata Sayyidina Umar dalam khutbahnya, pasukan.
Pasukan Al-Jabal lari ke gunung.
Maka sahabat yang lain tanya.
Tadi kok waktu khutbah teriak gitu.
Karena saya melihat.
Pasukan yang saya kirim.
Ke Mu'tah, itu di Yordan sekarang.
Dengan pasukan Romawi.
Itu dalam keadaan terjepit.
Maka saya minta untuk berlindung.
Ini kan kalau bahasa orang sekarang.
Ini rada-rada klenik.
Bagaimana bisa tahu?
Meneropong di tempat yang jauh.
Tapi itu adalah bagian dari agama.
Sebetulnya firasat itu apa?
Firasat itu dalam agama.
Kalau yang saya pelajari.
Itu bagian dari penghormatan Allah.
Keistimewaan yang Allah berikan.
Kepada orang orang tertentu.
Untuk memiliki kemampuan.
Yang tidak dimiliki oleh orang lain.
Itu kita akan dapatkan.
Dalam keseharian kita.
Mendapatkan ada seorang.
Tiba-tiba kita bertemu tuh.
Ngobrol, mau pulang itu dipeluk.
Yang sabar ya.
Teman saya itu ketika dibilang.
Seperti itu dibilang.
Tadi kiai kok ngomong saya disuruh sabar ya.
Nah, 2 hari kemudian.
Dia pergi ke satu tempat.
Pakai sepeda motor.
Begitu keluar sepeda motornya hilang.
Maka dia ingat dengan kiai tadi.
Kiai itu hebat ya.
Nah, di sini kuncinya.
Kiai itu tahu.
Atau ada yang memberitahu.
Karena apa-apa yang belum terjadi.
Itu yang tahu cuma Allah.
Ilmu yang ghaib.
Itu yang tahu Allah.
Tapi ketika ada orang yang melakukan seperti ini.
Kan logika kita akan mengatakan.
Dia kok kayak tahu ya.
Akan seperti ini.
Nah, itu kalau kita kaitkan di dalam hadis.
Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Kekasih hati saya, kata.
Maka dia telah mengumumkan perang kepada saya.
Jadi ada orang yang diangkat derajatnya oleh Allah.
Menjadi kekasihnya Allah.
Nah, itu disebut dengan wali.
Wali itu dalam hadis itu disebut kriterianya.
Kapan sih orang itu akan menjadi kekasih Allah?
Kapan sih orang itu naik derajatnya?
Jadi waliyun min awliyaillah.
Itu disebut dalam hadis.
Bahwa orang yang disebut wali tadi.
Adalah orang yang selalu bertakarub kepada Allah.
Semua yang diwajibkan oleh Allah.
Dan dia dengan sukacita mengerjakan.
Apa yang diperintahkan Allah.
Kalau kita kan model saya ini.
Kalau sudah tahu itu sunnah.
Juga nggak apa-apa.
Tapi kalau ada orang yang mengerjakan hal yang sunnah.
Itu merasa bahwa ini adalah kewajiban saya.
Orang yang sampai pada makom misalnya.
Kalau saya punya uang 100 juta.
Berapa sih zakatnya?
Tapi kalau orang tadi mengatakan.
Ya 100 juta itu kan punya Allah.
Kapan Allah mau ya ambil saja.
Begitu ada masjid di depan rumahnya.
Begitu ada anak yatim membutuhkan bantuan.
Ada tetangga yang butuh.
Keluar dari beban kewajiban zakat yang 2,5 itu.
Maka orang tadi.
Itu kan ketika bersedekah.
Dia nggak pernah dalam benaknya.
Apa ini sedekah?
Yang penting selama itu ada perintah Allah.
Selama itu Allah melarang.
Dia nggak bedakan tuh.
Pokoknya Allah nggak suka.
Ya saya nggak kerjakan.
Nah, orang yang kayak gini kata Rasulullah.
Itu yang akan jadi walinya Allah.
Kalau sudah jadi walinya Allah.
Allah sampaikan kepada Rasulullah itu. Kuntu sam'ahulladhi yasma'u bihi.
Allah akan menjadi telinganya.
Yang dia mendengar.
Allah akan menjadi matanya.
Yang dia melihat.
Allah akan menjadi tangannya.
Yang dia mungkin.
Allah akan menjadi kakinya.
Ke mana dia melangkah.
Maka boleh jadi.
Ada orang yang seperti ini.
Karena yang berbicara itu kan.
Dalam lindungan Allah tadi.
Yang melihat itu kan.
Dalam lindungan Allah.
Maka dia tidak mungkin melihat yang salah.
Dia tidak mungkin berkata kata yang salah.
Begitu dia ngomong.
Orang tadi tidak tahu.
Kalau motor teman saya kan hilang.
Dan tidak tahu.
Karena belum terjadi.
Iya.
Tapi karena mulutnya dijaga sama Allah.
Tidak akan berkata kecuali yang benar.
Itu boleh jadi ngomong sekedar bicara.
Tapi kan harus ada konteksnya.
Karena dia berbicara itu dalam ma'iyatullah.
Kebersamaan dengan Allah.
Dijaga oleh Allah.
Maka terbukti apa yang dia katakan.
Nah, ini yang namanya.
Firasat mukmin secara umum.
Tapi apakah kemudian.
Firasat mukmin itu.
Bisa kita peroleh dengan melakukan.
Hal-hal yang sifatnya rohani.
Kita akan bahas.
Kiai sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Firasat dan Pertanda.
Kita lanjutkan kembali pembahasan Kiai.
Tadi sempat terputus.
Apakah kemudian mendapatkan firasat tajam?
Menjadi kekasih Allah itu bisa.
Kita latih secara rohani.
Atau amalan-amalan tertentu.
Firasat itu juga kalau guru saya bilang.
Itu ada dua macam kan.
Ada firasat yang murni.
Karunia Allah seperti tadi.
Ada firasat lagi.
Itu belajar dari pengalaman panjang.
Saya itu pernah diajarin oleh satu sahabat saya.
Sahabat saya itu pebisnis.
Tapi nggak pernah tertipu.
Saya ini bukan pebisnis.
Kata orang itu kiai.
Tapi pernah tertipu.
Oleh karena itu saya pernah bertanya sama dia.
Kenapa kamu gak pernah tertipu?
Dengan orang ketiga mengajak bisnis.
Karena kan berbeda keyakinan juga.
Dengan saya berbeda agama.
Kemudian dia jawab begini.
Kalau ada orang ngomong.
Ini kan kejadian udah lama banget.
Waktu itu orang belum berbicara triliun.
Miliar itu udah banyak banget.
ini kejadian mungkin tahun sembilan puluh delapan
98, 99.
Kata beliau itu, "Mas.
Kalau ada orang ngomong depan mas miliaran.
Lihat saja dua hal dulu.
Yang pertama bajunya.
Yang kedua sepatunya.
Saya bertanya apa bajunya?
Kalau dia pakai baju putih kan gampang tuh.
Kalau di lehernya ini ada bekas hitam.
Itu kan menunjukkan dia sering keringetan.
Berarti dia jarang di ruang ber AC.
Itu menunjukkan tidak ada korelasinya kan.
Antara miliaran dengan kondisi dia gitu loh.
Terus saya tanya.
Ya kalau sepatunya.
miliaran itu apa
miliaran itu apa
Kalau tumitnya itu rata.
Tapi kalau nggak rata, miring ke kiri atau ke kanan.
Itu berarti sering lompat dari Metro Mini.
Kan tidak mungkin.
Orang bicara bisnis miliaran.
Tapi dia kemudian.
Tidak naik kendaraan pribadi.
Nah, itu namanya firasat juga kan.
Tapi firasat yang dibangun.
Oleh pengalaman panjang.
Saya bisa jadi dalam hidup.
Juga punya pengalaman panjang.
Guru misalnya ada 20 tahun.
Kadang-kadang di kelas itu.
Saya bertemu dengan.
Santri saya yang mukanya mirip.
Dengan santri yang dulu saya ajar
Tahun yang lalu.
Saya kadang saya tanya.
Kamu punya saudara pernah sekolah dengan saya? Enggak pernah.
Saya tanya, kenal dengan ini rumah?
Gak kenal, tapi mirip kan.
Nah, ketiga mirip boleh jadi gerakannya.
Anak ini nanti akan jadi seperti yang dulu.
Pintar mengajar, punya kemampuan komunikasi.
Atau yang ini biasanya.
Nanti putus di tengah, mentalnya tidak kuat.
Nah, ini juga bagian dari.
Firasat seorang guru juga gitu.
Firasat ibu juga antara anak-anaknya.
Kadang tahu, oh anak saya yang ini perasa.
Itu kan karena belajar dari pengalaman.
Anak yang satu mudah tersinggung.
Anak yang satu itu lapang dada. Nah, ini adalah.
Firasat yang Allah berikan kepada semua manusia.
Dengan cara dia belajar.
Nah, itu yang kemudian.
Di dalam Al-Quran misalnya dikatakan.
Pada semua fenomena yang Allah ciptakan.
Dalam alam semesta itu.
Menjadi bukti lil mutawassimin.
Mutawassimin itu orang yang.
Ini dalam bahasa Arab tuh.
Kadang-kadang saya bertanya sama orang.
Kenapa kamu minta sedekahnya sama saya?
Gak minta sama orang lain.
Karena saya lihat mukanya Pak Faiz ini orang baik kata gitu.
Maka saya datangnya ke bapak.
Itu berarti dia melihat.
Kadang orang tandanya tuh murah senyum.
Kalau bicara, padahal belum tentu.
Ada juga murah senyum tapi pelit kan ada.
Nah, tapi itu menjadi juga bagian.
Dari agama. Nah, itu yang dikatakan.
Diberikan oleh Allah kepada.
Semua manusia asal dia mau belajar.
Dan dia melihat.
Nah, yang bagian yang tadi kait dengan.
Syirik dan tidak syirik itu adalah.
Bagian yang kedua.
Tanpa tanda, tanpa mempelajari.
Dia bisa menyatakan sesuatu.
Dari mulutnya, dari matanya.
Dari bahasa tubuhnya.
Dan itu kemudian menemukan.
Itu yang dikatakan orang tadi.
Melihat dengan cahaya Allah.
Orang itu sebetulnya nggak melihat.
Tapi karena dikasih cahaya.
Sama kan dengan kita.
Kalau di malam hari.
Kita sebelum berjalan kan nyalakan lampu.
Sebetulnya saya nggak punya.
Kemampuan untuk melihat.
Nah, orang ini tidak memiliki.
Kemampuan untuk membaca apa pun.
Yang terjadi di masa yang akan datang.
Dia diberi cahaya oleh Allah.
Maka dia kemudian.
Melakukan apa yang sering kita saksikan.
Nah, Kiai, akhir-akhir ini kita tahu.
Dalam fenomena masyarakat. Iya.
Orang gitu ya. Banyak yang kemudian ramai-ramai.
Masyarakat berbondong-bondong bertanya dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana kita.
Bahwa orang pintar ini.
Adalah orang mukmin yang kemudian mendapatkan.
Cahaya ilahi atau bukan?
Sebetulnya. Kan hadisnya tadi Mbak Eva.
Berarti terkait dengan.
Keimanan dan kebaikan seseorang.
Kalau kamu ngelihat orang pintar.
Dalam tanda kutip.
Itu jangan kamu lihat apa yang terlihat.
Oleh matamu belaka.
Orang sering Mbak Eva mengatakan.
Wali Allah itu kalau bisa terbang.
Kata guru saya.
Mengutip Imam Abu Yazid.
Al-Bustomi itu, wali besar itu.
Seseorang itu diukur dengan terbang.
Burung juga terbang.
Dengan kemampuannya jalan di laut.
Ikan juga lebih soleh kan.
Redaksi dari Imam Abu Yazid.
Al-Bustami, kamu jangan pernah.
Terpukau dengan orang.
Jangan pernah tertipu.
Sekalipun kamu melihat orang itu.
Yatiru fil hawa, terbang di udara.
Tapi kalau mau lihat.
Kehebatan seseorang itu.
Maka saksikan keseharian dia.
Kaitannya dengan Allah.
Lihat sholatnya, lihat puasanya.
Lihat perilaku kepada sesama.
Lihat akhlaknya, kalau itu beres.
Kemudian dia memiliki keistimewaan.
Maka saya secara
Zohir bisa menyatakan.
Yang Allah berikan karunia.
Berupa firasat tadi.
Yang melihat dengan cahaya Allah.
Baik, lebih lanjut lagi kalau begitu.
Kiai. Bagaimana kemudian
Kita bisa membedakan orang pintar.
Misalnya dengan dukun.
Ya, dibedakan saja.
Dengan kesetiaan dan.
Komitmennya kepada agama.
Itu yang paling penting karena.
Keistimewaan yang terlihat.
Oleh mata kita itu kan.
Dalam agama dibeda-bedakan.
Kalau itu keluar dari seorang nabi.
Dilempar jadi ular.
Bisa membelah lautan.
Itu kalau ketemu tongkat itu bisa.
Bangun infrastruktur hari ini. Kan gitu.
Itu luar biasa kan?
Itu apa sebetulnya?
Karena diberikan oleh Allah kepada seorang nabi.
Itu Allah berikan kepada seorang wali.
Orang orang tua saya pernah bercerita.
Waktu Gunung Kelut.
Di Blitar itu meletus.
Itu mungkin 100 tahun yang lalu ya.
Ada guru yang terkenal.
Maka hari itu karena gunung itu.
Tidak meletus, dia nggak ngajar.
Tapi anehnya di jamaah.
Pengajiannya melihat orang itu.
Itu namanya karomah.
Timbul pertanyaan, apa orangnya
Orang jadi dua itu apa mustahil buat Allah?
Kalau Allah mau, Faiz dijadikan dua bisa kan?
Asal jangan di dua studio TV.
Yang berbeda kan.
Tetapi ketika saya ada di sini.
Saya ada di Surabaya. Apa yang mustahil?
Buat Allah. Atau malaikat yang menyerupai saya.
Karena perintah Allah.
Yang seperti itu kalau.
Allah berikan kepada orang yang
Agama dan keberagamaannya bagus.
Diberikan kepada orang ini.
Tapi kelak jadi nabi.
Itu namanya irhas.
Jamaknya itu irhasat.
Itu Nabi juga mendapatkan keistimewaan itu.
Jadi ada irhas.
Ada mukjizat, ada karomah.
Tapi kalau diberikan kepada orang.
Yang jauh dari agama.
Karena itu pasti akan berujung kepada.
Ada juga yang diberikan kepada orang yang jauh dari agama.
Karena itu dulu.
Nasihat dari guru.
Orang itu tidak boleh juga mengobrol firasat.
Kita kadang kalau punya.
Terus bikin tim.
Terus mengobati macam-macam.
Itu biasanya nggak tahan lama.
Karomah itu, firasat itu.
Kalau kemudian ingin.
Awet dan benar dari Allah.
Itu sering diingkari depan orang banyak.
Tapi disyukuri di depan Allah.
Jadi kalau satu hari.
Mbak Eva merasa saya ini punya.
Pak Faiz, saya punya tanah nih.
Gak laku-laku, doain dong.
Firasat saya 2 tahun lagi itu tanah.
Kena tol Trans Jawa.
Kejadian, Mbak Eva datang sama saya.
Faiz luar biasa.
Kalau saya kemudian membangun itu baru tahu kan.
Oh maaf, Anda siapa ya?
Kayaknya kita gak pernah ketemu.
Mbak Eva bawa bukti. Ketemulah Pak Faiz.
Saya malam itu lupa nggak mendoakan.
Saya ingin melepaskan.
Diri saya dari pandangan.
Nah, itu yang dikatakan.
Orang yang benar.
Nah, tapi kalau kemudian membanggakan itu.
Itu bedanya kan, betapa banyak kekasih Allah.
Yang keistimewaannya itu awet.
Tapi tidak terpublikasi secara viral misalnya.
Dan banyak orang yang memamerkan itu.
Kayak orang naik daun.
Ya sudah tahu daun dinaiki.
Satu tahun roboh lah. Gitu kan.
Nah, itu yang paling penting.
Jadi cara membedakannya itu.
Kalau berdasarkan ilmu yang saya pelajari.
Lihat orang itu secara personal.
Kedekatannya kepada Allah.
Pola interaksi sosialnya.
Baik, menarik sekali, Kiai.
Tapi kita harus break dulu, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan.
Akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Firasat dan Pertanda.
Kita lanjutkan kembali pembahasan.
Kalau hukum mendatangi tukang ramal.
Ini ada yang mengatakan bahwa ibadah kita ini.
Bisa tidak diterima selama 40 hari.
Nah, sebetulnya seperti apa?
Artinya hadis seperti itu.
Ingin memitigasi orang.
Dia datang kepada orang-orang.
Seperti itu, mendengarkan.
Sehatnya, kemudian dia.
Bahwa kejadian yang terjadi di masa yang akan datang.
Itu karena kekuatan dari si peramal.
Karena kemampuan dia.
Membaca dan merubah.
Itu yang tidak boleh gitu.
Ini kan ada tradisi misalnya.
Wah, ini nggak aman gitu.
Ini nanti begini, begini.
Kalau dia meyakini bahwa satu hari nanti.
Ketiga mobilnya serempetan lagi.
Sama bajai, ini gara-gara.
Nah, itu yang tidak diperkenankan oleh agama.
Kemudian orang itu.
Datang kepada orang soleh.
Kemudian meminta nasihat.
Dan dia meyakini bahwa.
Semuanya itu ada dalam kuasa Allah.
Kan sama gini, kayak saya datang ke dokter.
Pak, jangan minum ini.
Jangan makan ini.
Jangan melakukan aktivitas ini.
Memang kenapa, Dok?
Oh, tekanan darahnya sudah segini loh.
Detak jantungnya, iramanya.
Kalau bapak tidak hati hati nanti begini.
Asam uratnya sekian, rematiknya sekian.
Itu kan tanda.
Nah, ketika saya kemudian.
Melanggar aturan itu.
Kan saya meyakini yang membuat saya sakit itu Allah.
Bukan dokter tadi.
Itu nggak masalah.
Tapi kalau sudah sampai pada keyakinan.
Oh, ini gara-gara dokter nih kayaknya nih.
Saya jadi sakit kayak gini.
Nah, ketiga yang meyakini, yang menyembuhkan.
Dan menyehatkan itu adalah makhluk.
Maka dia jatuh kepada jurang.
Nah, itu yang kemudian.
Ketika kita datang ke orang orang seperti itu.
Maka nanti akan tumbuh dalam benak kita.
Syirik. Syirik itu kan.
Menyaingi Allah, saingan Allah.
Tidak lagi minta petunjuk kepada Allah.
Tetapi justru kepada makhluk makhluk Allah.
Nah, itu yang dimitigasi oleh Rasulullah.
Jangan melakukan itu.
Karena itu nanti akan menjadi sarana syaitan kan.
Untuk membuat orang kecanduan.
Orang yang sudah seperti itu.
Nggak akan sembuh loh.
Saya punya misalnya pengalaman.
Ada juga banyak orang tuh.
Lihat ramalan bintang dia di koran.
Setiap hari dia melihat itu.
Orang yang tidak berilmu loh.
Dia orang yang berilmu.
Tapi pengalaman hidup orang kan beda-beda.
Boleh jadi dia pernah mengalami.
Yang mendatangkan duka mendalam.
Terus dia baca di koran itu.
Nanti sore semuanya akan berakhir.
Tahu-tahu dia betul-betul bahagia.
Maka dari situ dia timbul.
Setan menggoda begitu.
Maka dia lihat besok, dia lihat besok.
Menggantungkan nasib dan masa.
Yang akan datang.
Berdasarkan apa yang dia baca.
Di koran tersebut.
Nah, itu yang dimitigasi oleh Rasulullah.
Jangan sampai ada perasaan.
Bahwa saya bahagia atau tidak bahagia.
Itu bisa saya ketahui dari koran ini.
Baiklah, nauzubillah min zalik.
Jangan sampai kemudian.
Apa pun yang kita lakukan itu berdasarkan.
Benda-benda yang diciptakan oleh Allah karena menunjukkan.
Kiai, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung.
Program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang kita bahas hari ini.
Tentunya dapat menambah keimanan kita kepada Allah.
Undur diri. Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh